Udah jadi artis lu sekarang ya. Iya sih, tapi sayang syutingnya nggak bareng sama Mona.
Besok kan UTS. Besok, bukannya minggu depan? Bukan. Besok?
Ya, serius? Kan udah gue bilang kemarin kalau ujiannya itu besok. Ya gue pikir minggu depan. Gue.
Nggak? Aduh, gue belum belajar lagi, gimana dong? Katanya mau syuting sambil belajar. Iya, Mon, tapi
Ternyata nggak segampang itu. Syuting tuh sibuk banget, nggak ada waktunya.
Materinya banyak lagi.
Guys, guys semuanya, perhatiin gue. Lo, iya perhatiin gue. Lu juga. Nih, ya. Siapa pun yang bisa bantuin gue.
Sumpah, gue bakal kasih apa aja yang dia minta. Oke?
Pusing gue.
Tidur kok udah malam. Iya tahu. Nggak lihat apa orang lagi belajar juga. Besok tuh mau UTS.
Ya udah deh, aku temenin.
Kak, bangun, Kak.
Sekarang udah jam 6.30.
Buruan sana mandi.
Aku udah bikin sarapan tuh.
Vi, kok baru dibangunin sekarang sih?
Udah, nggak usah sarapan.
Bu, permisi, Bu.
Kita mau izin ke toilet.
Gue gak tahu lagi semua jawabannya.